Ya, Cek, saya tuh pengen sekali berangkat.
Tapi nggak diizinin sama suami saya.
Katanya laki-laki itu harus jadi kepala rumah tangga.
Memang kalau perempuan bekerja.
Laki-laki gak jadi kepala rumah tangga lagi?
Tiap hari juga kali.
Ini motor siapa ya?
Ini kalian itu emang bener-bener tukang rumpi ya.
Ini warung tutup aja ditungguin gitu.
Biasa di luar.
Luar biasa.
Kang Dadang tangannya kenapa?
Kayaknya tangannya tuh berat ke kiri gitu.
Berat sebelah gitu.
Nggak tahu kenapa nih.
Itu pasti penyebabnya jam tangan, Kang Dadang.
Pindahin aja jamnya ke tangan kanan.
Wah, Kang Dadang jamnya baru.
Kemarin juga udah dipakai.
Kalau kemarin mah masih baru atuh Kang.
Ya, kemarin buat kalian mungkin baru ya.
Tapi buat saya mah udah lama.
Saya permisi dulu.
Yayu, yayu, yayu, yayu.
Ya, emang si EM teh anak saya gak pernah hubungan-hubungan.
Hubungan-hubungan bagaimana, Mak, maksudnya?
Emangnya ada apa?
Enggak, cuma ada yang mau dikasih tahu.
Emangnya si Eem teh gak pernah nelfon emak apa?
Gak bakalan percaya kalau emak yang ngomong.
Kalau suaminya si Aceng nggak setia.
Kalau itu kan urusan pribadi.
Soal rumah tangga saya emang gak berani ikut campur.
Ya udah ya, Mak, saya mau ke sana ada urusan.
Saya mau bertanya soal istri yang bekerja.
Hukumnya bagaimana? Boleh apa tidak?
Banyak yang bilang nggak boleh, Pak Ustadz.
Iya, orang-orang juga bilang begitu, Pak Ustadz.
Banyak orang bilang Masjidil Aqsa itu kubahnya emas.
Tapi apa betul begitu?
Yang kubahnya seperti emas itu bukan Masjidil Aqsa.
Dan bukannya masjid.
Banyak itu bukan berarti benar.
Kalau begitu namanya nggak paham.
Kalau kalian teh pusing.
Saya sederhanakan logikanya, ya.
Ya, pusat ya.
Kamu punya ayam?
Baru kemarin mati, Pak Ustadz.
Anggap saja kalian teh punya ayam.
Kalau kalian sakit.
Atau kalian tidak ada di rumah.
Siapa yang ngasih makan ayam?
Jangan melibatkan anak.
Jadi kalau kita lagi sakit.
Istri tidak kasih makan ayam.
Ini boleh tidak?
Iya, Pak Ustadz.
Kondisi darurat, Pak Ustadz.
Oh, begitu Pak Ustadz.
Jadi boleh istri kerja ke luar negeri.
Tapi kalau kerjanya jauh ke luar negeri.
Itu bumi Allah bukan?
Bumi Allah, Pak Ustadz.
Bumi Allah, Pak Ustadz.
Jadi boleh dong kerja di mana saja.
Karena sama-sama bumi Allah.
Lagi.
Sekarang sudah masuk johor.
Siapa giliran ajan?
Saya boleh, Pak Ustadz.
Azan itu panggilan orang untuk sholat.
Suaranya harus indah.
Abis belanja ya, Cek?
Sekalian sama uang sewa motor Hasan.
Malahan ini kebanyakan, Ce.
Pengen dengerin cerita-cerita kampung.
Saya mau ke tempat Hasan dulu, balikin motor.
Banyak.
Ada nugget, sosis, es krim.
Pokoknya itu mah favoritnya Febri.
Si Hasan mau jual motor, Kang.
Kalau yang ini?
Iya, masih baru, dijual murah.
Si Hasan teh mau ke Sumatera, mau kerja sama akangnya.
Jangan sama saya, lagian kamu juga telat.
Saya kan juga sudah ngambil motor baru.
Ibu, ini mau digimanain?
Bawa ke kamar aja, Gelis.
Cek, saya tuh pengen sekali berangkat.
Katanya laki-laki itu harus jadi kepala rumah tangga.
Memang kalau perempuan bekerja, laki-laki nggak jadi kepala rumah tangga lagi?
Itu mah pikiran picik.
Kom, saya kerja, Akum di rumah.
Tapi yang jadi kepala rumah tangga kan tetap Kang Akum.
Kamu bisa lihat sendiri kan?
Zaman mah udah berubah.
Nggak masalah siapa yang cari nafkah.
Kamu kan sadar kalau Koswara mah cuma bisanya ngojek.
Kamu yang bisa punya kesempatan untuk punya penghasilan banyak.
Ya kan?
jangankah namanya g witnessed
Katanya.
saing luar aja
Seandainya Dede.
Dan saya itu Kang Akum, pasti saya akan beli tanah, beli sawah, biar saya ada kegiatan jika Dede cantik berangkat kembali keluar.
Di sini banyak perempuan kerjanya mecahin batu di sungai. Yang seharusnya itu mah dikerjakan sama laki-laki.
Itu baru namanya nyalahin kodrat. Tapi orang-orang di sini pada diem aja tuh.
Yang dibutuhkan di sana itu perempuan. Kalau misalkan yang dibutuhkan laki-laki, pasti suami yang berangkat.
Suami itu harus bertanggung jawab sama keluarga katanya.
Ngurus rumah sama ngerawat anak bukan tanggung jawab.
Kayaknya warungnya juga bukanya masih lama. Kasihan anak saya belum makan.
Barang mulu dan.
Ceng, kita pulang juga yuk.
Saya di sini aja lah. Di rumah juga ngapain, sepi.
Kan warungnya juga masih tutup, Ceng.
Kamu pasti mau nungguin.
Ceng, geser sedikit, saya duduk di situ.
Kamu mau duduk, Doi? Di sini nih.
Ilah doi, doi. Ini sini, sini ah.
Kum, kamu beli motor baru ya?
Istri saya yang beli.
Semua juga begitu, Kum.
Jangan begitulah, Kum.
Kalau yang namanya barang punya istri itu milik kita juga.
Kan udah suami istri, berarti milik bersama, ya kan?
Kamu tuh ngomong begitu buat nyeneng nyenengin diri kamu sendiri.
Atau buat nyenengin saya?
Itu mah alasan aja, Kom.
Biar kamu tetap di rumah.
Kalau kamu kerja di luar, kamu jadi pintar.
Laki-laki itu takut punya istri pintar.
punya istri pinter
Yang pasti kita harus bisa jaga diri, bisa ngurus diri, bisa ngurus istri.
Iya, itu betul.
Ini motor siapa sih ngalangin aja tiap hari.
Ini habis masang internet.
Internet itu bahaya buat anak seumuran Debbie.
Banyak situs dewasanya bisa ngerusak otak.
Saya tuh contoh.
Edward saya nggak kasih main komputer dulu.
Biar dia tahu dulu mana yang benar, mana yang enggak.
Baru saya beliin komputer.
Lagian beli komputer mah.
Nggak perlu nunggu dikasih majikan.
Beli aja sendiri.
Cemen itu mah.
Justru yang paling bahaya itu, Ceng.
Ketika anak kita nongkrong di warnet terlalu lama.
Kayak si Edward tuh. Ih.